Jelang tahun politik 2024, tidak hanya bakal capres yang menjadi topik politik tanah air.
Tetapi juga bakal cawapres.
Sejumlah nama bakal calon wakil presiden mencuat di sejumlah hasil survei.
Di antaranya nama yang populer adalah Erick Thohir.
Survei elektabilitas Lembaga Survei Indonesia LSI menghasilkan.
Erick Thohir di urutan pertama dengan elektabilitas 14,3%.
Posisi kedua Ridwan Kamil dengan elektabilitas 13,5%.
Lalu diikuti nama Mahfud MD 9,9%, AHY 9,5%, dan Sandiaga 8,9%.
Popularitas Erick Thohir dimulai dari sepak terjangnya di dunia bisnis hingga olahraga.
Pria yang lahir 30 Mei 1970, putra pengusaha asal Lampung Teddy Thohir ini.
Mulai menggeluti dunia bisnis dengan menjalankan usaha restoran milik keluarga di tahun 90-an.
Bisnisnya pun kian melebar di tahun 2000-an dengan terjun ke bisnis media.
Tidak hanya itu, Erick Thohir juga mulai terjun ke dunia olahraga di tahun 2000.
Dengan memiliki klub basket Satria Muda dan menjadi pengurus Persatuan Basket seluruh Indonesia.
Dan puncaknya pada Februari 2023, Erick Thohir dipercaya menjadi Ketua Umum PSSI.
Ditanya soal sepak terjangnya di dunia.
Olahraga, khususnya menjadi ketum PSSI, membuat dirinya populer.
Erick Thohir membantah hal ini bagian dari strategi dirinya agar populer di tahun politik.
Tidak hanya itu, Erick juga membantah mengerahkan pendengung alias buzzer di media sosial agar dirinya populer.
Siapa yang memimpin sepak bola itu ada statutanya.
Kalau saya seorang Erick Thohir tidak punya track record di sepak bola.
Ya nggak bisa jadi ketua gitu.
Dan jangan juga melihat seakan-akan ini jadi quick win gara-gara apa? Politik, tidaklah.
Bahwa Erick Thohir ini menggencarkan manuver-manuver ranger-ranger sosial medianya juga nih untuk bisa mengulas politik.
Saya rasa itu adalah hal-hal yang salah besar.
Karena itu saya juga melapor ke Dewan Pers.
Saya sebagai orang media loh.
Gawat semua.
Menjawab soal elektabilitasnya tertinggi di bursa bakal calon wakil presiden,
Erick mengaku dirinya tidak mau jumawa.
Erick juga mengaku di setiap pertemuan dengan bakal capres Prabowo dan Ganjar,
Dirinya tidak membahas soal politik.
Ketika ada survei yang baik mengenai saya, itu apresiasi, tapi jangan jadi racun.
justru itu membuat kita harus kerja lebih giat
Justru membuat kita harus kerja lebih giat.
justru itu membuat kita harus kerja lebih giat
Soal tahun depan?
Tidak ada bahasan sama sekali soal 2024.
Tidak bicara sepak bola, tidak bicara mengenai tahun depan.
Dan inilah hal-hal yang saya rasa kembali konteksnya itu jangan dilihat semua politik gitu.
Nanti saya ketemu Pak Prabowo bicara lagi.
Lebih lanjut, Erick Thohir juga mengaku dirinya hingga kini belum terafiliasi dengan partai politik mana pun.
Dan hanya menjalankan amanah yang diembannya saat ini.
Yakni sebagai Menteri BUMN dan Ketua Umum PSSI.
Tim Liputan, CNN Indonesia.